Informasi pertama, Saudara, Presiden Joko Widodo mengaku telah menyampaikan ucapan selamat kepada pasangan Prabowo Gibran melalui sambungan telepon.
Hal itu disampaikan Jokowi usai menyaksikan pertandingan tim nasional Indonesia melawan Vietnam di Stadion Gelora Bung Karno, Jakarta.
Selain itu, Jokowi juga mengatakan tidak akan memberikan arahan apa pun kepada Prabowo.
Menurut Jokowi, Prabowo sudah tahu apa yang harus ia lakukan.
Di sisi lain, Saudara, Wakil Presiden terpilih Gibran Rakabuming Raka membantah isu hubungan antara Presiden terpilih Prabowo Subianto dan Presiden Joko Widodo renggang.
Gibran minta media untuk tidak menyampaikan hal-hal yang negatif.
Isu kerenggangan antara Jokowi dan Prabowo berawal saat Jokowi tidak menyalami Prabowo dalam acara penyerahan zakat kepada Badan Amil Zakat Nasional atau Baznas beberapa waktu lalu.
Ditambah dengan ketidakhadiran Gibran saat Prabowo menyampaikan pidato.
Menanggapi hasil penetapan Pilpres 2024.